Kok ayah nggak ada sih?
Nggak ada juga kalau.
ini ayah nih
Ayah. Mas, mas, ngapain ya?
Ini kan toilet cewek. Pasti mau ngintip ya?
Udah bilang aja mau ngintip kan?
Aku harus belajar bisa jadi kamu ya.
Aku harus tahu gimana rasanya jadi kamu.
Sekarang aku pakai kalung kamu.
Nggak ada dia sepi juga nih.
Jadi bingung mau ngapain.
Kenapa waktu itu aku biarin dia pergi coba?
Tapi kalau aku nggak biarin dia pergi, aku egois dong berarti.
Cuma mikirin diri aku sendiri.
Tapi aku sepi.
Raka nggak ada.
Ayah nggak ada.
Aku harus ngapain ya?
I capek nih teriak-teriak dari tadi nih.
I swear ini punya serak, you know.
I hitung sampai 3 ya.
I jambak you.
Aduh, Mama tuh berisik sekali loh.
Eh, you jangan ngomelin I.
You ngomelin temen you itu.
Jadi I jerit-jerit.
I terpaksa mengeluarkan suara kencang, ayah.
Ayah kan udah gak kerja di sini lagi, Mama tuh.
You yang bener.
Kok I nggak inget sih?
Ayah kan udah gak di sini.
I inget deh.
I inget banget.
udah nggak ada di sini lagi dia ya
Dapat hiburan dari mana dong, Ai?
I nggak mungkin jerit-jerit you.
You nggak seru, you.
Tapi nggak apa-apa deh.
I juga demen dia nggak ada di sini.
I nggak usah jerit-jerit.
I juga 4, 5, 6, 7, 8 ngeliat muka dia.
Jadi lemes.
Saya mau melamar kerja.
Bisa saya lihat tamatan apa ya, Mbak?
Lulusan SMU, tapi saya sedang kuliah.
Kita kebetulan tidak menerima lulusan SMU.
Gimana kalau selesaikan dulu kuliahnya, setelah itu kembali lagi ke sini.
Terima kasih banyak, Ibu. Permisi.
Ada yang saya bisa bantu, Ibu?
Saya mau melamar kerja, Pak.
Mau melamar pekerjaan?
Di sini tidak ada lowongan kerjaan, Bu.
Lain waktu saja Ibu kemari.
Sekarang tidak ada lowongan kerja.
Nggak bisa diusir.
saya mau pergi ke rumah
saya mau pergi ke rumah
Bisa, Ibu. Mohon maaf.

Terima.

tidak bisa diusahakan pak
tidak bisa ibu
Permisi.
Mungkin dari kantor Bapak ini butuh karyawan baru, Pak.
Saya mau mencari lowongan kerja.
Memang butuh karyawan baru untuk cleaning service.
Saya mau kerja apa saja kok, Pak.
Ke belakang sana.
Temui Bu Indi di sana.
Maaf, siapa, Pak?
Ya, terima kasih banyak, Pak.
Di share sedikit-sedikit.
Masih lemah tapi boleh.
Mau saya bantu, Pak?
Nggak usah boleh.
Masih bisa sedikit.
Sudah mulai sembuh kok.
Ini di mana sih cari dokter kok ribet amat?
Ibu mau periksa ya, Bu?
Aduh, saya sudah mau mules nih, Mbak. Tolong.
iya iya mari bu pelan pelan ya
Yang

kau kan dokter
tuh di sana
Raka. Ya.
bukit nih sampis
Nih gue bantuin.
Ayah marah nggak ya?
Ayo joget lagi yuk.
Aku udah bilang sama kamu kan, aku tuh emang gak bisa ya ngikutin cara hidup kamu, Satria.
Aku tuh malu semua orang ketawain aku.
Kamu tahu semua orang ketawain aku kan?
Enggak, ayah, ayah, ayah.
Aku tuh malu, Satria, bener. Aku ini orangnya sederhana.
Ikut cara kamu seperti ini, kita tuh beda, Sat.
Mudah-mudahan dia nggak marah nih.
Cari siapa, Mas?
Saya mau ketemu teman saya.
Cahaya yang kos di situ.
Cahaya sudah berangkat kerja, Mas.
Kerja di mana, Mbak?
Cahaya sekarang sudah kerja di rumah sakit, Mas.
Tapi baru hari ini sih dia masuk.
Di rumah sakit mana ya?
Oke, jadi kamu sekarang kerja di sini sebagai cleaning service.
Ya iya, begitulah.
Aku sebenarnya udah nggak sanggup tinggal di rumahnya Sakti, Raka.
Mereka semua sih baik-baik, tapi.
Aku ngeliat Nontalita menderita rasanya.
Kamu jangan sebut-sebut namanya Talita di depan aku lagi.
Ya, aku sama Talita udah tutup buku.
Ya, karena dia udah.
Dia udah milih untuk bersama.
Sama orang lain ya aku harus.
Bisa ngelupain dia kalau aku mau lanjutin hidup aku.
Enggak ada, enggak.
Nggak ada tapi-tapian.
Keputusan aku udah bulat dan.
Ya udah.

aku harus bisa ngupain dia
Kenapa sampai seperti ini sih, Kak?
Padahal kamu dan Nontalita kan saling mencintai.
Eh, dicari ke mana-mana, taunya malah asik ngobrol di sini.
Sama calon dokter lagi.
Enggak, ini teman saya, Bu.
Temen sih temen.
Kerja ya kerja dong.
Eh, kamu yang naruh kain pel sama ember di koridor itu.
Gara-gara kamu naruh kain pel dan ember di koridor.
Banyak korban yang jatuh kepleset, tahu nggak?
Saya nggak bermaksud loh seperti itu.
Udah sana kerja lagi.
Raka, ini aku harus kerja lagi.
Nanti makan siang kita ketemu di sini lagi.
Wah, di rumah sakit gede juga ya.
Untung banget sih Ayah.
Baru keluar dari rumah Sakti, eh udah dapat kerjaan di sini.
Gue mesti buru-buru nih.
Udah gak sabar mau ketemu ayah.
Aduh, numpang nanya ya.
Kenal sama cleaning service yang baru namanya Cahaya.
Itu tingginya sekitar segini nih.
Rambutnya seginilah, kulitnya agak sawo matang.
Maaf, saya nggak tahu.
Cari aja di belakang.
Ya, makasih ya.
Ya udah silakan deh.
Waduh, kok ayah nggak ada sih?
Nggak ada juga.
Eh, ini.
Mas, ngapain ya? Ini kan toilet cewek.
Udah bilang aja mau ngintip kan?
Temen saya namanya Ayah di sini loh.
Ada apa sih, Mas? Ini kan toilet cewek.
Mau ngintip ya?
pasti mau ngintip ya

enggak saya nyari temen saya namanya ayah di sini